Berbicara tentang kuliner di Yogyakarta memang seakan tak ada habisnya.
Selalu menyuguhkan kuliner-kuliner yang menggugah selera dan bikin lidah ketagihan.
Salah satunya ada di kawasan Bantul.
Ini dia ingkung kreneng.
Dalam istilah Jawa, ingkung berarti ayam kampung.
Sementara kreneng adalah sejenis keranjang yang terbuat dari bilah bambu yang dirajut tipis dan lentur.
Pemilik warung mengaku ia sengaja menggunakan kreneng agar yang memakannya tak lupa akan sejarah para pahlawan yang berjuang dengan bambu runcing saat melawan penjajahan Belanda.
Untuk memasak ingkung kreneng cukup mudah.
Siapkan bumbu seperti bawang merah, bawang putih, jahe, lengkuas, gula jawa, daun serai, garam, dan santan.
Campurkan semua bumbu ke dalam ayam kampung, lalu rebus selama kurang lebih 4 jam hingga bumbunya meresap dan dagingnya lembut.
Setelah itu, tiriskan ingkung dan sajikan dengan kuah penuh rempah.
Kalau di sini tuh ingkungnya itu unik, terus agak lebih besar dari yang lain.
Terus rasanya juga empuk, banyak bumbu-bumbunya juga.
Jika Anda sedang singgah di Yogyakarta, tak ada salahnya mampir dan mencoba kuliner unik yang satu ini.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.